Mah, Neng berangkat.
Ya, hati-hati di jalan ya.
Kirani sudah sampai pasar?
Laporannya nanti aja.
Kalau Kirani udah selesai belanja terus pulang dari pasar.
Kang, Teh Kirani mau ke pasar.
Di depan anak kamu lagi.
Itu sama aja kamu beri contoh nggak benar.
Kalau lagi makan, makan aja dulu.
Ini urusan kerjaan.
Kirani mau ke pasar sekarang.
Diantar si Amin.
Saya masih di jalan.
Siapa yang udah di pasar?
Belum tahu.
saya masih di jalan
Sama.
Di jalan.
belum sampai pasar
Pasar.
Telpon siapa yang udah di pasar.
Kamu udah di pasar?
Iwan belum lapor ke Akang.
Dia dipukulin Murad.
Disuruh Kang Jamal.
Iwan dipukulin Murad.
Disuruh Kang Jamal.
Babak belur gak?
Kayaknya gitu, Kang.
Sama si Murad aja babak belur.
Yaudah, ada tugas buat kamu sekarang.
Kirani anak Kang Bahar mau ke pasar.
Suruh cepet ke pasar.
Bye.
terima kasih kak
terima kasih kak
terima kasih kak
terima kasih kak
terima kasih kak
Halo.
Kamu jadi security di mana?
Nggak di mana-mana.
Kok pakai baju security?
Disuruh Kang Komar.
Supaya kalau keluarga saya nanya.
Saya kerja di mana?
Saya bisa jawab, di pasar. Kerja jadi apa?
Anak Kang Bahar mau ke sini.
Mau ketemu kita?
Ya pasti belanja, mau apa ketemu kita?
Bilangnya jangan ke sini, ke pasar.
Ini kan pasar.
Pasar mah itu bukan di sini.

Halo, kamu mau ke pasar?
Sama anak Kang Bahar.
Tahu dong. Sampai ketemu nanti ya.
Kamu nelfon siapa? Kok dia sama anaknya Kang Bahar?
Imas, pembantunya Kang Bahar.
Kok kamu tahu nomor teleponnya?
Tahu dari mana?
Ah, mau tahu aja.
Kok siapa? Anaknya Kang Bahar.
Belum, Kang. Kirain Akang nanya Joni sama Iwan.
Ini si Joni.
Kalau si Iwan mana?
Gara-gara kemarin dihajar si Murad.
Ini si Iwannya.
Kalau si Murad mukulin Iwan disuruh si Jamal, itu memang tugas si Murad.
Si Jamal marah. Soalnya si Iwan pernah minta gabung sama dia. Terus dia balik lagi ke sini.
Tapi ada urusan apa si Iwan ketemu sama si Dik Dik?
Kemarin si Iwan nemuin dik dik soal Yuyun.
Murad lihat dia. Terus langsung dibawa ke Kang Jamal. Terus Murad ngajar dia depan Kang Jamal.
Neng berangkat.
Ya, hati-hati di jalan ya.
Kirani sudah sampai pasar?
Belum, Kang. Ini saya mau laporan.
Laporannya nanti aja kalau Kirani udah selesai belanja terus pulang dari pasar.
Kang, Iwan atau Kang Komar sudah lapor?
Iwan dihajar Kang Murad, disuruh Kang Jamal.
Kemarin Iwan nemuin saya, urusan pribadi soal Yuyun.
Waktu Iwan ke rumah Yuyun, saya lagi di sana.
Habis nganter obat buat anaknya ini yang lagi sakit.
Iwan dibawa ke Kang Jamal.
Terus dia dihajar.
Saya telepon Komar.
ia sudah selesai
ia sudah selesai
ia sudah selesai
Saya baru dapat info.
Si Iwan dihajar si Murad, disuruh si Jamal.
Kamu udah tahu kan?
Kenapa kamu nggak lapor saya?
Tadi saya mau lapor.
Tapi katakan nanti aja kalau Teh Kirani udah beres belanjanya, terus pulang dari pasar.
Tadi saya kira kamu mau lapor soal pengawalan Kirani.
Ya udah, kasus Iwan saya yang handle.
Selama di pasar, Teh Kirani tanggung jawab saya.
Perintah dari Kang Mus.
Itu yang sama Teh Kirani.
Pembantu Kang Bahar kan?
Kalau diperhatiin oke juga ya.
Akang jangan macem macem sama dia.
Kalau Akang macam-macam sama Imas.
Siapa yang mau macem-macem sama Imas?
Orang saya mau ngawal Teh Kirani tahu.
terima kasih kang
Si ganteng.
Yuyun gak usah ngegoda kita lagi.
Kalau Yuyun senyum, itu kan sengaja buat ngegoda.
Kalau saya senyum, saya bukan lagi goda, tapi lagi ibadah.